Lihat aku dong.
Aku pakai baju barunya.
Apa nih baju yang dibeliin Mas Nino buat Rena?
Mah, makasih ya, Mah. Udah beliin aku.
Baju baru. Bagus banget, Mah.
Niat kamu memang baik, Mas.
Tapi penyesalan kamu benar-benar terlambat.
Kamu kenapa panggil Neneng, Jess?
Jess sadar, sayang.
Bapak tenang ya.
Jesse masih koma.
Dok, tadi saya dengar anak saya.
Nyebut nama temennya.
Itu dia udah sadar ya dok ya?
Biar saya periksa ya, Pak ya.
Sekarang Bapak lebih baik nunggu di luar aja.
Sebut Neneng sama Elsa. Itu artinya.
Kamu pengen bertemu sama
Harus gimana ya?
Papa kerja dulu ya.
Nanti kalau papa udah pulang kerja.
Iya, itu baru anak papa yang pintar ya.
Dia telepon anaknya, Pak.
Anaknya putri apa putra, Pak?
Putri saya masih kecil, Pak.
Dulu istri saya sempat kosong.
Agak lama juga sih.
Sekitar 12 tahunan, Pak.
Jadi putri saya sekarang tuh baru.
Baru umur 5 tahun lebih lah.
Sama kayak usia Rena.
Kalau anak umur 5 tahun begitu, Pak.
Biasanya sih dia.
Dia tuh senang banget untuk apa?
Ganti-ganti bajunya gitu.
Kalau main sama saya tuh udah.
Seru banget kita berdua, Pak.
Kalau udah main tuh.
Sampai lupa waktu kadang-kadang.
Kalau seumuran gitu.
Mereka suka dikasih hadiah apa?
Alhamdulillah kalau anak saya tuh.
Dia nggak pernah minta ini itu ya Pak ya.
Waktu itu pas saya.
Lagi ada rezeki.
Saya rayain ulang tahunnya, Pak.
Saya lihat dari mukanya.
Orang-orang terdekat aja.
Teman-teman dekatnya, tetangga-tetangga gitu.
Rena ulang tahunnya kapan ya?
Dulu Andin melahirkan Rena tanggal berapa?
Ternyata udah dikirim.
Misi Pak Al.
Ini baju-baju Pak Al dan baju Bu Rosa.
Hari ini saya dua kali ketemu Pak Randy.
Saya juga barusan ketemu.
Sengaja ketemu di sini.
Katanya habis jengukin temennya.
Tadi pagi Pak Randy juga ke sini.
Katanya ada sedikit urusan.
Kalau begitu saya permisi.
Ngapain Randy ke rumah sakit sampai dua kali?
Katanya tadi jenguk temennya.
Lo harus percaya sama Randy.
Seperti kata Andi dan Mama.
Randy itu orang baik.
Tunggu bentar ya.
Bukannya di sini ya?
Kok nggak ada ya?
Iya Pak, ada apa Pak?
Saya mau nanya. Iya, Pak. Di sini bukannya dulu ada kuburan atas nama Nindi Kirani?
Kok nggak ada sekarang, Pak?
Jadi waktu itu makamnya sudah dibongkar sama kakeknya, Pak?
Oke, oke, makasih Pak ya.
Saya permisi dulu, Pak.
Tanggal berapa ya Rena lahir?
Seingat aku bulan November.
27 apa 28 November ya?
Apa aku tanya sama Andin?
Siapa suruh nggak ingat? Kamu kan ayahnya.
mending aku tanya sama sama sama mama
Lihat aku dong. Aku pakai baju barunya.
Baju baru.
Apa nih baju yang dibeliin Mas Nino buat

Mama.
niat kamu memang baik mas
Iya, Mah. Udah beliin.
Baju baru.